Koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski kini berada di gedung KPK Jakarta untuk melaporkan perkembangan terkini terkait kasus suap reklamasi Teluk Jakarta.
Edo, tadi KPK melakukan konferensi pers, apa poin-poin penting yang perlu kita catat?
Ya, Vito, sebelumnya tadi memang Laode selaku salah satu pimpinan KPK memberikan informasi kepada media terkait dengan proses pemeriksaan.
Terkait dengan kasus korupsi proyek mega proyek reklamasi di pantai utara Jakarta.
Beberapa poin yang disampaikan adalah memang proses penyelidikan ataupun bagaimana pemeriksaan dari beberapa tersangka yang sudah ditetapkan.
Ini masih dalam tahap pengembangan.
Tidak menutup kemungkinan nantinya nama-nama lain di bagian eksekutif maupun legislatif di jajaran pemerintah Provinsi Jakarta akan kembali diperiksa.
Nama-nama baru tentunya dari beberapa lembaga tersebut akan dipanggil untuk diberikan keterangan.
Satu poin yang didapatkan dari pimpinan KPK yang diberitahukan pada pihak media adalah.
Seluruh pihak-pihak yang
Terkait dengan perencanaan serta pengesahan proyek reklamasi di pantai utara Jakarta nantinya bisa saja kemungkinan akan diperiksa.
Mengingat mega proyek ini disahkan pada era kepemimpinan Fauzi Bowo dan dilanjutkan pada era kepemimpinan Basuki Cahayapurnama.
Tidak menutup kemungkinan dua nama mantan gubernur dan gubernur yang saat ini tengah menjabat.
Tidak menutup kemungkinan akan dipanggil KPK untuk diperiksa sebagai saksi.
Sementara itu Vito, setelah diperiksa selama 9 jam.
Muhammad Sanusi selaku Ketua Komisi D.
DPRD DKI Jakarta dari fraksi Partai Gerindra.
Tadi sudah keluar dan selesai diperiksa.
Namun Sanusi tidak memberikan keterangan apa pun saat keluar dan dijemput oleh mobil tahanan di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Selama 9 jam proses pemeriksaan tersebut.
Memang KPK sejauh ini hanya memberikan keterangan yang sifatnya generik.
Ini adalah pengembangan dari kesaksian Sanusi sendiri terkait dengan penetapan tersangka dari Arisman Wijaya.
Terkait dengan suap yang diberikan kepada Sanusi sendiri.
Sejumlah 2 miliar.
Iya, siapa saja yang kemudian nama-nama yang mungkin muncul setelah pemeriksaan dua orang ini?
Selama ini kita hanya terfokus pada Sanusi dan Arisman saja.
Dan orang menduga ada pihak-pihak yang terlibat di balik skandal ini.
Apakah nama-nama tersebut sudah muncul, Edo?
Ya, Vito, sejauh ini KPK belum merilis siapa-siapa saja yang kemungkinan akan menjadi tersangka baru dalam kasus suap dalam megaproyek.
Dari program reklamasi Pantai Utara di Jakarta.
Namun KPK tadi menyatakan melalui Laude ini adalah grand corruption.
Yang artinya mengapa dibilang grand corruption?
Corruption KPK menyatakan bahwa bagaimana proses reklamasi pantai ini nantinya bisa berbahaya.
Jika saja pihak swasta atau pengembang bisa mempengaruhi keputusan-keputusan atau aturan-aturan main yang akan dikeluarkan oleh pihak gubernur, pihak pemerintahan.
Maupun dari pihak legislatif.
Itu adalah fokus yang akan dijalankan oleh KPK dalam proses pengembangan penyidikan dalam kasus suap yang sejauh ini baru menyelibatkan tiga nama yang ditetapkan sebagai tersangka.
Dengan kondisi semacam ini, apa kemudian kelanjutan dari proyek reklamasi?
Apakah dihentikan untuk sementara atau prosesnya tetap bisa berjalan?
Ya, Vito, sejauh ini dari sejak Kamis lalu memang DPRD.
mengambil kesempatan yang sangat penting
Tengah membahas mengenai rancangan peraturan daerah untuk melakukan proyek reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Namun rancangan tersebut memang masih ditunda dan belum dilanjutkan pembahasannya di tataran DPRD DKI Jakarta sendiri ini.
Karena memang pada saat proses rapat paripurna belum mencapai quorum.
Namun melihat kondisi seperti ini tidak menutup kemungkinan.
Pemprov DKI Jakarta ataupun DPRD DKI Jakarta tidak melanjutkan proyek reklamasi pantai tersebut.
Mengingat memang ada beberapa poin yang terjadi perbedaan pendapat.
Dari beberapa komisi di DPRD terkait dengan bagaimana nantinya pengaturan jatah untuk pihak swasta melakukan proses proyek pengembangan.
Untuk komersialisasi di beberapa titik yang ada di Pulau Jakarta. Kita tahu.
Kita semua mengetahui bahwasannya memang di awal proyek ini hanya memberikan sekitar 5%.
Namun pada saat proses berjalannya, revisi menyatakan akan memberikan proyek 15% untuk pengembangan pihak swasta.
Hal inilah yang menjadi perdebatan dan itu mengapa.
Rapat rancangan peraturan mengenai proyek reklamasi ini masih sempat tertunda di jajaran DPRD sendiri. Vito. Edo Ekariski dari Gedung.